Dari rekaman CCTV milik warga, terlihat tiga orang bocah tengah bermain di Jalan Haji Majuk, Kembangan Selatan, Jakarta Barat pada Kamis siang.
Namun sayang, sebuah mobil berwarna silver yang terparkir di sudut jalan tiba-tiba melaju mengarah hingga melindas ke seorang anak yang masih berusia 5 tahun yang tengah duduk bermain di genangan air.
Akibatnya, bocah naas itu pun mengalami luka serius di bagian punggung dan tangan.
Sementara pengemudi yang baru menyadari adanya anak tertabrak langsung turun dari mobil dan berupaya menyelamatkan korban.
Dibantu oleh warga, korban sempat dibawa ke bidan terdekat, namun akibat luka yang cukup serius, korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Pondok Indah Puri Indah Kembangan Selatan, Jakarta Barat.
luka yang terdekat di bagian mana
Mungkin sebelah sini.
Karena yang tertabrak kan ininya nih, sebelah sini nih.
Sebelah yang dia lagi begini ya.
Berarti sebelah sini nih. Tangan kanan.
Patah tulang, Bu.
Patah tulang nggak tulangnya?
Bisa diperkirakan seperti itu.
Kena patah tulang itu dia.
Kini pengemudi beserta keluarga korban berada di rumah sakit untuk memantau kondisi korban.
Barang bukti sebuah mobil yang masih berada di lokasi kejadian dibawa oleh polisi.
Setelah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan meminta keterangan dari para saksi yang berada di lokasi.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Lakalantas wilayah Jakarta Barat.